Atau perintangan penyidikan kasus dugaan pembunuhan berencana Brigadir Yosua.
Irfan Widianto hadir di Pengadilan Negeri Jakarta Selatan Kamis pagi.
Sebagai saksi mahkota.
Dalam kesaksiannya, Irfan Widianto dicecar penasihat hukum Agus Nurpatria.
Terkait perbedaan BAP dan fakta persidangan.
Irfan Widianto bersaksi untuk dua terdakwa lain.
Yakni Hendra Kurniawan dan juga Agus Nurpatria.
Dalam kesaksiannya, Irfan mengakui bahwa dirinya diperintahkan Chuck Putranto.
Untuk mengambil 3 DVR CCTV dari Komplek Perumahan Polri Duren 3 pada 9 Juli.
Masing-masing terdiri dari 2 DVR Posapam dan 1 DVR dari rumah Ridwan Soplanit. Terus kemudian diganti satu lagi namanya
Irfan juga mengakui bahwa dirinya yang menghubungi pengusaha jasa pemasangan CCTV Afung.
Saat penasihat hukum Agus Nurpatria mengkonfrontasi Irfan.
Ada beberapa poin pernyataan di BAP yang berbeda.
Dengan hasil pemeriksaan.
Saksi mengaku sudah lama mengenal Afung.
Namun pada kesaksiannya, Afung mengaku baru pertama kali bertemu Irfan.
Di pos Satpam Rumah Duren 3 pada 9 Juli lalu saat mengganti DVR CCTV.
Dalam BAP-nya, saksi Irfan juga menyatakan bahwa menghubungi Agus Nurpatria.
Sebanyak dua kali pada 9 Juli.
Namun pada hasil pemeriksaan ahli menyatakan tidak ada komunikasi.
Antara Irfan dan Agus.
Irfan juga plin-plan menjawab nomor telepon yang hilang.
Yang hilang nggak ada?
Hilang yang mulia, jatuh yang mulia.
Jatuhnya kapan itu?
Di motor yang mulia.
Setelah kejadian atau gimana?
Enggak, soalnya semuanya berhilangan ini.
Saya nomor yang simpati yang mulia.
Si kolder hilang, si kolder rusak yang.
Setiap ditanya ini semuanya entah yang rusak, entah yang ganti baru, entah.
Kok serempak gitu loh.
Ada apa ini? Kan jadi pertanyaan jadinya.